Mobilnya sudah tidak ada.
Saya sangat setuju, Bu.
Biar bagaimanapun dia itu kan anak kita.
Jadi harus tetap kita pikirkan.
Maksud kamu tuh apa sih?
Bawa Buzen sama Pak Diki ke sini.
Aku gak bermaksud apa-apa kok.
Kamu pengen mempermalukan aku ya?
Kamu tuh keterlaluan banget sih.
Ibu jangan tinggalin Bapak, Ibu.
Kalau cerita ini bikin kamu sedih.
Lagian juga aku lebih tenang.
Karena udah saling cerita sama kalian.
Kamu harus yakin kalau ayah kamu pasti sembuh.
Gue janji.
kamu mau kemana
kamu mau kemana
Lo.
Bagaimana keadaannya, dok?
Apa masih bisa disembuhkan?
Sebenarnya Pak Bondan itu bisa disembuhkan.
Bagaimana caranya, dok?
Dengan mengingat-ingat masa lalunya.
Pak Bondan bisa sembuh kembali.
Maksudnya masa kecilnya, dok?
Oh, bukan, Bu.
Yang telah mengguncang jiwanya.
Selama ayah kamu sakit,
Kamu tinggal sama siapa?
Aku tinggal sama nenek aku.
Ayah kamu cepat sembuh ya.
Tuan putriku yang cantik.
Kau mau ke mana?
Kami mau ke rumah sakit.
Mau jenguk ayahnya Frida. Frida?
Jika sakit apa dia itu?
Dia ayahnya di rumah sakit jiwa.
Ke mana pun kau pergi, aku ikut.
Kita bareng aja. Kita bareng? Iya. Jalan kaki. Alamak, pening aku. Bisa capek kakiku ini. Nah, lebih
Baik, kita tunggu saja mobil opungku. Gak usah. Kita jalan kaki aja. Ayo, Cik. Cika, jangan tinggalkan.
Aku. Aduh, aduh, aduh. Jidat, gimana sih? Tuh, lihat tuh, udah kosong kan sekolahannya. Mana coba si Bonar? Aduh, gimana sih? Makanya jadi orang tuh jangan lelet.
Mandi aja berjam-jam. Dari tadi kan Mama udah suruh bilang, ayo cepet, cepet, cepet bodor. Tuh, kalau bodornya hilang gimana?
Emang, Bu, dari dulu orangnya begini nih. Apaan itu? Nggak pernah disiplin, indisipliner, nggak.
Bulan gajimu tak potong. Jangan, Pak. Tugas kamu sekarang cari itu sebentar. Pak, sudah sepi begini kok.
Suruh nyari gimana sih? Eh, jalan. Udah, emang tahun depan. Ngotot mulu. Udah mulai berani? Hah? Enggak, Mak, enggak. Den Bonar. Den Bonar. Den Bonar. Eyang Opung. Aduh. Bonar. Aduh, sayang. Aduh, sayang. Cucunya Eyang Opung yang paling ganteng. Kok sepi banget ya? Hah, I'm alone. I'm afraid. Jangan-jangan
Nopung, tahu nggak? Lepas, lepas, lepas. Iya. Oh, sayang kasihan. Kamu berani-berani ya? Masalahnya bukan.
Takut kalau kamu nanti culik, terus kamu dikuntilasi itu.
Udah sih, kamu tuh sotoy banget sih.
Dari mana sih?
Begini, aku ingin menjemput Cika.
Jemput ke mana, Bonar?
Rumah sakit jiwa.
Kok ke rumah sakit jiwa?
Iya, iya, iya. Sekalian kamu berobat.
Tapi susternya kamu ya, nggak pakai suntik.
Loh, kok mobilnya sudah tidak ada?
Saya sangat setuju, Bu.
Biar bagaimanapun dia itu kan anak kita.
Jadi harus tetap kita.
Maksud kamu tuh apa sih?
Bawa Buzen sama Pak Diki ke sini.
Aku gak bermaksud apa-apa kok.
Kamu pengen mempermalukan aku ya?
Kamu tuh keterlaluan banget sih.
Lepas. Danu. Sayang ya.
Jadi.
Pak, jangan main-main ini, Pak.
Ini terlalu berbahaya.
Siapa yang hebat, Pak?
Ya bapaklah yang hebat.
Kamu gak apa-apa kan?
Danu, kenapa harus pakai cara ini sih?
Tapi dia membahayakan Frida.
Tapi kan kita bisa gunakan cara yang lebih baik.
Ih, gak usah pegang-pegang.
Penny Putri Hani Bani Neni gitu tuh yang cuma boleh megang itu cuma Gerhana doang.
Jadi kalian berdua yang dari tadi ngikutin aku bukan Gerhana.
Ya ampun, Gerhananya ke mana?
Kirana kan ke rumah sakit jiwa, Neng Penny.
Iya nih, Neng Penny.
Dia ke rumah sakit jiwa.
apa gerhana jadi gila ya
Ya. Jangan masuk.
Pen, lu ngeliat Gerhana nggak? Mertua aku yang paling ganteng, Kang Mastur.
Anaknya itu si Gerhana yang paling ganteng.
Ke rumah sakit jiwa.
Sembarangan kalau ngomong. Keturunan gua nggak gila, tau nggak?
Aduh, susah orang aja dah.
Waduh, kalau begitu yaudah.
Gue mau nyusul Gerhana.
Lu ikut nggak?
Mau.
Ke mana lu di belakang sono?
Gak mungkin lah Penny Putih dibanding dari sini kita tuh naik angkot ya.
Belagu lu.
Ah, ya ampun, ada taksi.
My God.
Ya.

Mana sih?
Keluar.
Tahu kesalahan kalian sekeluarga apa?
Ya mana tahu, orang nggak dikasih tahu.
Kalian sudah melanggar rambu lalu lintas.
Kesalahan apa itu, Bah?
Kalian salah berhenti di sini.
Kan nggak ada tandanya, Pak.
Makin galak. Makanya.
Mak. Aduh.
aduh kok tidak aku yang dimarahi
Udah kasih deh, kasih.
Pada kita dimarahin.
Kenapa aku yang dimarahin sih?
kalau permainan ada
Baru aku tahu.
Pak polisi minta permen sekarang.
Ya Pak, ya Pak.
Ya, baris, baris, baris.